Untuk masuk ke lokasi objek wisata Puncak Lawang, pengunjung harus membayar tiket Rp25.000.
Setelah itu pengunjung berjalan kaki sambil menikmati pemandangan alam di Kecamatan Palembayan tersebut.
Rasa letih pengunjung akan terobati setelah berada di puncak.
Pengunjung akan disuguhi pemandangan Danau Maninjau dari ketinggian 128 meter dari permukaan laut.
Untuk tempatnya ini gimana untuk pemandangan?
Biasanya kakak ke sini berapa kali setahun?
Sejumlah permainan outbound tersedia di lokasi ini, yaitu flying fox dan trekking track.
Kalau di sini ada paralayang, ada flying fox, atau outbound yang lainnya kayak outing.
Juga ada trekking track.
Para pengunjung disarankan datang pada saat cuaca cerah.
Pasalnya saat cuaca mendung, Danau Maninjau akan tertutup kabut.
Randi Pangeran, Agam, Sumatera Barat.